Enggak, sebentar doang kok.
Kamu masih sakit?
Emang gak kelihatan.
Kalau dari muka mah enggak, Pur.
Saya balikin sepatu kamu.
Agak kotor sedikit.
Saya tadi jatuh.
Kamu cepet sembuh ya, Pur.
Sabar ya, Pul.
Masya Allah, Pur.
Turun dong, gue mau turun nih. Iya, sabar.
Bang, makasih ya. Iya, sama-sama. Deh.
Halo, assalamualaikum, selamat siang, Neng Rika.
Aa gak bisa nemenin Neng Rika olahraga ke Car Free Day.
Enggak, sebentar doang kok.
Dijawab nggak?
Enggak. Tapi aku udah kirim pesen kok kalau aku ke sini cuma nganterin jaket buat Mas Pur.
Yaudah, ayo kita pergi.